Ngeracunin pikiran lo. Dia bisa bikin lo kesel sama Boy. Iya, Re. Angel tuh kelihatannya doang bener. Padahal gue
Yakin banget tuh dia agak error. Dia kan terobsesi banget dapetin Boy.
Kan kita udah janjian.
Tadi kan juga kita udah chatting.
Kan tadi kamu bilang sama aku.
Katanya aku tunggu di parkiran ya Budi.
Itu kan Budi.
Jangan kayak gitu dong.
Mukanya jelek tuh.
Mukanya kayak gitu tuh.
Aku baru-baru nyampe malah digituin.
Kamu bilang katanya kamu mau bantuin aku kan bikin surprise buat teman-teman.
Ya, aku udah punya ide sih.
Buat ngasih surprise ke teman-teman sekolah kamu.
Kelas kamu.
Tapi aku perlu bantuannya Pak Amir.
Jadi kita tunggu Pak Amir dulu ya.
Oke. Itu Pak Amir.
Selamat pagi, Pak.
Saya punya ide.
Makasih ya, Pak ya.
Kita beda kelas nih.
Berarti kita pisah dong.
Ya kan ntar juga ketemu lagi, Bolot.
Gue masih belum tahu apa yang dilakukan Boy sama Adriana waktu di pengadilan agama itu.
Yang dilihat fotonya sama Surti kan di hpnya Angel.
Kayaknya mendingan gue tanya sama Angel langsung aja deh.
ngapain di sini
Ke Bogor ya buat sekolah di sana?
Gue kan emang sekolah di sini.
Iya, soalnya kan gue gak jadi pindah.
Angel bisa ngasih tau ke Reva kalau Adriana itu mantan pacarnya si Boy.
Kita harus cegah itu, Yan.
Jel, waktu itu lo ketemu sama pembantu gue.
Oh yaudah bentar ya, habis gue ngomong sama Angel.
Sebelum Mel masuk sekolah.
Angel, sebentar ya. Nanti kita lanjut lagi.
Bukannya Reva udah tahu ya?
Aku jadi penasaran deh.
Pasti ada yang mau Reva tanyain deh ke gue.
Dia bisa bikin lo kesel sama Boy.
Iya, Re. Angel tuh kelihatannya doang bener.
Padahal gue yakin banget tuh dia agak error.
Dia kan terobsesi banget dapetin Boy.
Yang gue dengar.
Angel itu gak suka sama penolakan.
Dia selalu berusaha dapetin apa yang dia mau, Re.
Gue itu ada hal penting yang gue mau tanyain soalnya sama Angel.
Jadi kan waktu itu Mahmud sempat suruh pembantu gue buat nyamar jadi mama tiri gue kan.
Nah, dia itu disuruh ngapus fotonya Adriana sama Boy yang lagi di pengadilan agama.
Sekalian gue juga pengen tahu sih sebenarnya mereka itu ngapain di pengadilan agama.
Untuk masalah ini, lo percayain sama gue.
Gue yang bakal nyelidikin masalah ini.
Lu jangan tanya Angel.
Demi tujuannya misahin lu sama Boy.
Aduh, tapi Ian.
Waktu itu si Cindy juga udah pernah bilang katanya mau bantuin gue mau cari tahu.
Tapi sampai sekarang juga belum ada kabarnya.
Dan gue harus tahu secepatnya.
Waktu itu juga Cindy pernah bahas soal foto itu.
Soalnya belum dapat info apa-apa.
Tapi lo tenang aja.
Gue bakal terusin janji Cindy.
Dan gue juga bakal bantuin Ian buat selidikin itu.
Yaudah, makasih ya.
Kayaknya gue harus cabut duluan nih, soalnya gue ada janji.
Beberapa hari belakangan gue udah jutek banget sama lo.
Akhirnya sekarang lo negur gue.
Dari tadi gue udah bingung.
Gak semestinya gue ngediemin lo.
Gak apa kok Sin, santai aja.
Mondi udah gebukin Haikal.
Kalau misalkan gue ada di posisi lo juga pasti marah lah.
Kalau misalkan Haikal yang gebukin Mondi.
Duh, gue ngerasa.
Gue ngerasanya kayak.
Gue bersalah banget gitu, Ray.
Apalagi gue cemburu sama lo.
Zaman dulu yang nyemangatin gue bisa jadian sama Haikal.
Ya, kita baikan.
Berarti itu tandanya lo sayang banget sama Haikal.
Kalau menurut gue yang namanya temen itu.
Kita tetap harus saling support, saling percaya.
Dan harus saling terbuka.
Udah berisik bikin kaget lagi ah.
Lo berdua dari tadi nguping ya?
Lo mau main rahasia-rahasiaan sama sahabat lo yang cantik.
Yang rupawan, yang imut kayak gue ini, ha?
Mau rahasia, rahasia. Aduh.
Ya boleh sih, cuma kan lo tuh gak cantik, gak rupawan, gak jelita.
Lo tuh biasa aja, B banget.
Sorry, gue kelas A ya.
Beneran gue setuju banget sama kalian.
Kita tuh sebagai sahabat harus saling percaya.
Kalau ada yang salah paham, jangan nuduh yang enggak-enggak ah.
Jangan bete-bete lagi kayak kemarin.
Enak aja, lagian siapa juga yang bete-betean di sini.
Ya?
Ada tuh si Meli tuh, bau pete.
Ih, siapa yang mute? Barangan.
Selamat pagi anak-anak.
Hari ini saya akan memperkenalkan teman baru kalian.
Yang akan menjadi teman kalian mulai hari ini di kelas.